Sejumlah anggota TNI mencoba meredam amarah warga Kwitang 2, Jakarta Pusat pada Selasa malam.
Warga setempat merasa terganggu dengan adanya sejumlah massa yang bentrok dengan aparat kepolisian di permukiman mereka.
Aksi massa tolak RUU Cipta Kerja berdampak pada masyarakat sekitar lokasi.
Di antaranya warga Kwitang 2 Jakarta Pusat yang merasa terganggu dengan adanya massa yang bentrok dengan aparat kepolisian di kawasan permukiman mereka.
Untuk meredam amarah warga, sejumlah anggota TNI yang dipimpin Dandim Pusat Jakarta Pusat maksud kami berkomunikasi dengan beberapa tokoh masyarakat.
Karena permasalahannya adalah mungkin tadi terjadi demonstrasi.
Ada beberapa kelompok-kelompok yang memang anarkis, anarko, mungkin yang menyerang kepolisian, berlari ke kampung sini.
Ini kesulitannya mungkin dari pihak kepolisian, dia susah untuk membedakannya.
Akhirnya masyarakat di sini banyak menjadi sasaran dan korban.
Yaitu seperti tadi kan gas air mata dan lain-lain.
Nanti kami akan berdiskusi dengan pihak kepolisian, dengan pihak pemerintah daerah.
Bersama-sama kita duduk bersama mencari solusi yang terbaik.